Suasana khas kampung pecinan begitu melekat ketika memasuki kafe ini.
Berdiri tahun lalu, kafe yang berada di daerah Bratang Binangun ini
Ingin menghadirkan nuansa tradisional Cina.
Di tengah menjamurnya kafe-kafe kekinian di Surabaya.
Sadar pada perayaan Imlek kali ini masih diselimuti pandemi COVID-19.
Sang pemilik berinovasi agar hari besar etnis Tionghoa ini tetap penuh makna.
Yang berbeda di perayaan Imlek kali ini.
Karena di tengah pandemi kita juga menerapkan protokol kesehatan.
Di mana kita juga membatasi pengunjung.
Lalu untuk inovasinya kita akan.
Karena Imlek identik dengan bagi-bagi angpau.
Kita ingin membagikan rezeki dan membagikan kebahagiaan.
Tapi berupa snack.
Ya, setiap pengunjung yang datang dan memesan makanan dan minuman.
Berkesempatan mengambil undian.
Yang nantinya dapat ditukar dengan jajanan tradisional.
Ini tuh kayak konsepnya itu pecinaan dan jarang juga.
Di Surabaya itu ada konsep warung.
Terus habis itu konsepnya pecinaan.
Apalagi di Imlek kayak begini.
di stream metropolitan itu mengadain kayak bagi bagi jajan

Jajan kayak kantin.

Suasananya dengan keadaan Imlek seperti ini. Terus habis itu dari tempatnya juga, kesehatannya di sini itu terjamin, soalnya emang harus pakai masker.
Perayaan Imlek tahun ini menjadi terbatas akibat pandemi yang belum berakhir.
Namun tentunya tidak mengurangi makna kebersamaan.
Bagi warga etnis Tionghoa.
Ghea Klarissa, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.